Kusumo angkat bicara. Dalam konferensi pers yang dilaksanakan pada Jumat di Jakarta Utara, Hasyim menyatakan dirinya kecewa atas penangkapan salah satu kadernya tersebut. Tidak hanya Hasyim, Ketua Dewan Pembina dan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto juga mengungkapkan kekecewaannya. Menteri Pertahanan sekaligus kakak kandung dari Hasyim ini marah dan kecewa. Hasyim menyebut Prabowo merasa dikhianati. Terlebih, ia dan Edhy Prabowo sudah kenal sejak puluhan tahun lalu. Pak Prabowo sangat marah, sangat kecewa, merasa dikhianati. Dia sangat kecewa dengan anak yang dia angkat dari selokan 25 tahun lalu. Selain menyinggung Edhy Prabowo, Hasyim juga membahas kebijakan Menteri KKP sebelumnya, Susi Pudjiastuti. Menurutnya, kebijakan untuk membatasi ekspor lobster itu keliru. Menteri lama melarang budidaya lobster. Bukan hanya ekspor lobster, budidaya lobster dilarang, di ban, tadi disebut ban. Dilarang, Pak, itu keliru. Susi keliru menurut saya. Melalui akun Twitternya, Susi menanggapi cuitan ini dengan emotikon dan keterangan bertuliskan luar biasa. Tak sampai di situ, ia juga mengunggah video tanggapannya di Instagram miliknya. Dengan santai, Susi memberikan tanggapan sambil melakukan paddling. Keliru apanya, Bo? Di siang hari begini ngomong Susi keliru. Nah, sekarang saya cuma Susi Pudjiastuti sedang paddling di tengah laut. Apa urusannya yang keliru? Coba, apa? Kan sudah diganti semua yang keliru. Mestinya kan jadi benar. Kalau keliru diganti, masa keliru lagi? Keliru diganti ya jadi benar. Selain tuduhan keliru, Susi juga menanggapi tuduhan Hasyim atas ditangkapnya sejumlah nelayan.
Ia meminta informasi nama dan alamat nelayan yang ditangkap saat ia menjabat.
Sementara itu, Hashim sendiri disebut-sebut memiliki perusahaan yang mendapatkan izin ekspor.
Saat kerannya dibuka melalui peraturan menteri yang dibuat Edi Prabowo.
Atas hal ini ia membantahnya.
Menurutnya, ia hanya mendapatkan izin budidaya lobster, bukan ekspor.